Itu yang terjadi menurut hasil pemeriksaan kami.
Yang telah membuat putriku hancur. Akan aku temukan dia, mana pun dia.
Membantu bos menyelesaikan semua dendam bos. Sebut aja.
Tunggu perintah saya selanjutnya.
Satu hari, dijamin harga makin low. Plus, ada bonus dadakan hingga 1,1 juta dan gratis.
Indonesia. Beli sekarang. Mas Al sepertinya kepikiran terus soal kaburnya Iqbal.
Aku tahu kamu kepikiran dan cemas kan.
Tentang masalah Iqbal kabur dari tahanan.
Aku rasa ada baiknya deh.
Kita kasih tahu masalah ini ke Om Irfan.
Mungkin dia aja bisa bantu, Mas.
Pas kita lagi mencari tahu info tentang Iqbal.
Dia yang bantu dan cepat.
Mungkin aja kalau kita kasih tahu masalah ini.
Mungkin dia juga cepat untuk tangkap Iqbal.
Aku telepon ya.
Sudah kuduga Andin pasti nelpon untuk ngasih tahu kaburnya Iqbal.
Kabur? Kok bisa?
Makanya aku, Mama, Mas Al, semuanya pada cemas sekarang karena dia kabur.
Andin, kamu tenang ya.
Gak usah khawatir, jangan panik.
Nanti Om akan bantu cari Iqbal.
Om akan kerahin orang-orangnya, Om.
Terima kasih banyak ya, Om.
Maaf kalau ngerepotin.
Kamu kasih tahu Al untuk tenang juga, ya.
Suruh dia untuk perketat penjagaan rumah.
Sampein ya.
Sekali lagi terima kasih, Om, untuk bantuannya.
Andin, kamu tolong jaga kesehatan ya.
Gak usah lagi pikirin Iqbal dan teror-teror itu.
Yang penting kamu jaga kehamilan kamu.
Jangan sampai ada apa-apa.
Om khawatir soal itu.
Om akan bantu kamu ya.
Kamu tenang aja.
Om pasti akan lindungin keluarga kamu.
Ya Om, terima kasih banyak ya.
Kalau gitu selamat malam. Sama-sama, selamat malam. Andin, maaf Om terpaksa harus bohong sama kamu.
Tapi Om janji, kamu, Reina, dan calon bayi dalam kandungan.
Tapi apa yang Mbak Rosa pernah perbuat pada Jesse itu terlalu kejam.
Gak akan pernah bisa maafin dia.
Apa pun yang akan dia lakukan untuk menebus.
Lama banget papa di rumah sendirian gak ada kamu.
Sama tau, Pop.
Cus juga kangen banget pulang ke rumah kita.
Sabar ya.
Papa juga harus sabar.
Nanti ada waktunya kamu pulang.
Papa happy banget lihat perkembangan kamu di sini.
Dapat perawatan yang baik ya.
Baik semua kok mereka sama Jess, Pap.
Ya.
Hah?